Gatel banget, tangan udah merah-merah.
Gampang keserimpet ini.
Mas kameramen jatuh.
Gula semut atau gula merah versi bubuk umumnya dibuat dari nira kelapa atau nira aren.
Namun di Jawa Timur, gula semut juga dibuat dari nira tebu.
Nira merupakan cairan manis yang diperoleh dari batang tanaman.
Untuk membuat gula semut dari nira tebu terdengar mudah loh.
Nih saya kasih tahu. Ambil nira dari batang tebu yang telah diperas.
Kemudian hasil perasan tebu akan dimasak sampai kadar airnya berkurang dan nira tebu mengental.
Setelah kering, tinggal dikemas.
Terdengar gampang ya.
Tapi kalau dijalani, wah, seperti ini nih kisahnya.
Selamat datang di Jawa Timur.
Provinsi penghasil tebu terbanyak se-Indonesia.
Tapi sebelum panen, makan tebu dulu.
Pak, manis, Pak.
Mengutip data dari Badan Pusat Statistik pada tahun 2021, produksi tebu nasional mencapai 2,42 juta ton.
Kebun tebu baik milik perusahaan maupun perorangan terdapat hampir di setiap kabupaten dan kota di Jawa Timur.
Salah satunya di Desa.
Gondang, Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Proses panen tebu cukup sederhana.
Tebu yang telah siap panen dengan rentan usia 10 sampai 12 bulan dipotong bagian pangkalnya.
Namun jangan dicabut hingga ke akar.
Sebab tebu bisa dipanen hingga tiga kali.
Untuk saya yang tidak pernah memanen tebu sebelumnya, bagian kulit yang tersentuh oleh tebu terasa begitu gatal.
Aduh, kena leher. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.
Perjuangan dapat yang manis-manis.
Tanaman tebu memiliki bulu-bulu halus yang terasa gatal ketika dipegang untuk melindungi diri dari gangguan musuh.
Seperti hewan liar yang bisa saja mengkonsumsi batang dan daun tebu.
Ketika tebu dipanen, banyak ditemukan lebah yang mengumpulkan nektar yang menetes dari batang bambu.
Ngumpet sama bapaknya dulu.
Mana, mana, mana, mana.
Udah. Masih ada nggak, Pak, tawannya, Pak?
Udah nggak ada?
Aman ya, Pak? Agak di dalam tadi sih, Pak. Dia masuk ke baju, aman ya, Pak?
Nggak apa-apa lah Pak, biarin ya Pak.
Udah aman ya?
Oh, nggak sempat kantup ya?
Walau tidak mengeluarkan nira, namun daun tebu tidak dibuang begitu saja.
Bagian daun biasanya dimanfaatkan oleh warga untuk menjadi campuran pakan untuk ternak mereka.
Untuk saya, proses panen tebu dan kulit kemerahan yang terasa begitu gatal jadi dua hal yang tidak terpisahkan.
Lahan tebu yang dipanen pagi ini tidak terlalu luas, hanya sekitar setengah hektar saja.
Namun rasanya tidak kunjung selesai.
Daun-daun tebu selesai dikumpulkan di satu titik. Lanjut kita memindahkan batang tebu yang menjadi tujuan utama kita panen kali ini.
Kameramen ini jatuh.
Semangat Mas kamera.

jalan memang susah ya mas ya
Mas ya.
Habis saya yang jatuh, mas kameramen saya juga jatuh.
Setiap hektare tebu biasanya menghasilkan 70-100 ton batang tebu yang memiliki tinggi sekitar 2-3 meter.
Baru 1 jam membantu panen, energi saya sudah terkuras habis.
Rata-rata para buru panen di tempat ini mampu memanen hingga 5 ton batang tebu setiap harinya.
Namun upah yang didapat tergolong kecil.
Per satu ton mereka mendapat upah Rp60.000 atau Rp60 per kilogramnya.
Itu pun masih harus dibagi lagi dengan tiga orang rekan kerja yang lain.
Kena aritnya ya pernah macam ini.
Lah. Nah, tapi udah. Nah, macam ini kan.
Nggak dijahit, Pak.
Terpeleset gitulah.
Kena tunggak, kena ini berarti.
Mantap ya, Pak.
Resikonya panjang.
Gak mudah untuk panen.
Tapi apakah bikin gula semutnya mudah?
Tebu yang telah dipanen akan masuk ke dalam mesin penggilingan tebu yang memisahkan antara sari tebu dengan batang tebu.
Sisanya adalah ampas tebu.
Meski menggunakan mesin penggiling tebu dengan kapasitas di atas 1 ton per jam, kami harus memastikan agar tebu tidak menumpuk pada lubang pemerasan.

Proses produksi gula semut tidak pernah berhenti di pabrik ini.
Mesin nyaris bekerja selama 24 jam.
Kali ini saya harus naik hingga ke bagian atas tumpukan tebu.
Untuk menurunkannya ke dalam mesin penggilingan.
Satu persatu ikatan tebu kami turunkan.
Saya juga harus berhati hati agar tidak terjerembab ke bagian bawah.
Menurunkannya pun tidak sembarang, pemirsa.
Musim penghujan membuat
Tebu yang digiling meningkat.
Akibat air hujan yang terserap oleh tanaman.
Ini membuat proses memasak akan lebih lama.
Setelah air perasan tebu terpisah dengan ampasnya.
Air akan dialirkan dengan mesin menuju tempat perebusan.
Wadah perebusan dibagi menjadi tiga.
Pertama, wadah pemanasan.
Kedua, wadah penyusutan kadar air.
Dan ketiga, wadah pengentalan.
Pemanasan yang pertama akan membuat sisa-sisa kulit.
atau serap tebu
Serat tebu yang tidak tersaring naik ke permukaan.
Buang semua ampas tebu sampai tidak ada lagi kotoran yang mengambang di permukaan.
Atau bisa-bisa gula semut menjadi pahit.
Setelah itu nira tebu akan dialirkan ke wadah penyusutan.
Di wadah kedua, tebu akan dididihkan selama 4 jam.
Biasanya pada musim kemarau.
Proses pemuaian hanya membutuhkan waktu 2 jam.
Karena kadar air dalam tebu begitu tinggi.
Pada musim penghujan seperti sekarang ini.
Prosesnya membutuhkan waktu hingga 4 jam.
Setelah 4 jam.
Nira tebu yang sudah menyusut kadar airnya.
Masuk ke proses terakhir.
Yang juga nggak kalah penting itu adalah di bagian
Karena kalau misalkan sampai sih
Kalau misalkan sampai si
Apinya dalam kondisi naik turun.
Panasnya nggak stabil.
Itu akan berpengaruh.
Kepada hasil si gula semutnya.
Biasanya sih rasanya jadi tidak semanis biasa.
Karena suhunya naik turun.
Terus butuh proses masak yang lebih lama dong berarti.
Tuh, jadi rasanya tidak akan seenak kalau apinya stabil.
Wah, wangi tebunya.
Meski telah menjadi ampas atau sisa barang yang telah diambil sarinya.
Ampas tebu tidak dibuang begitu saja.
Ia akan berguna sebagai bahan bakar memasak gula semut.
Tempo kerja saya yang melambat.
Membuat api pembakaran jadi mengecil.
Proses pengentalan membutuhkan waktu sekitar 2 jam.
Ini sedikit lagi bisa diangkat untuk betul-betul dikeringkan.
Dan harus jaga jarak.
Kenapa? Karena dia makin kencang.
Ntar takutnya kena kita.
Jadi jaga jarak aman. Wangi.
Proses membuat cairan gula semut.
Terakhir, pindahkan ke bidang datar.
Agar gula semut mengering sempurna.
Setiap 10 menit aduk-aduk gula semut agar tidak menggumpal satu sama lain.
Ini masih ditunggu lagi.
Masih ditunggu kering sekali lagi ya.
Masih akan dibiarkan dulu.
Dan ini gula semut.
Sebenarnya kalau dicetak juga bisa jadi gula merah.
Tapi memang dijualnya.
Dalam bentuk yang agak berpasir.
Namanya gula semut.
Nah, tambahan tenaga.
Oh, masih hangat.
Manis, tapi agak ada sedikit masam-masamnya.
Ketika sudah mengering, gula semut dijual dalam skala besar atau grosiran.
Di mana satu karung berisikan 50 kg gula semut.
Dijual dengan harga Rp450.000 atau per kilonya Rp9.000.
Walau memiliki omset fantastis lebih dari 70 juta rupiah per hari.
Musim penghujan turut mempengaruhi pendapatan karena membutuhkan bahan bakar yang jauh lebih banyak dibanding musim kemarau.
Kadar gulanya agak kurang, Mas.
Terus apa ya? Mana apa?
Masak airnya juga lama, lebih lama, habisin bahan bakar juga.
Perjalanan panjang saya membuat gula semut akhirnya rampung.
Untuk saya, gula semut yang dipadukan dengan teh hangat menjadi sajian tepat menambah energi setelah seharian bekerja.
Sebetulnya kalau dari rasa,
Gula semut yang dari nira aren dengan yang dari nira lain.
Ini tuh rasanya hampir sama ya, bahkan buat saya cenderung sama.
Tapi wanginya yang beda. Kalau aren itu lebih khas, khas wangi aren.
Nih. Wanginya tuh kayak kita berasa lagi minum es tebu.
Tapi manisnya tuh jauh lebih tinggi.
Di balik omsetnya yang fantastis,
Ada perjuangan dan resiko yang begitu besar untuk mendapatkan gula semut yang berkualitas.
Mulai dari bahaya terkena batang tebu yang bisa melukai kaki.
Sampai menahan diri dari panasnya suhu di tempat produksi gula semut.
Ada yang tertarik mencoba?
Kediri, Jawa Timur.